Sebanyak 156 bandit jalanan di kota Surabaya, Jawa Timur.
Diringkus jajaran Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Para pelaku yang diamankan mayoritas begal motor dan perampok nasabah bank.
Dan para bandit ini dijaring dari operasi pekat yang digelar selama 10 hari menjelang dan juga saat Ramadan.
Para pelaku yang diamankan ini dikenal sadis dalam setiap melakukan aksinya.
Karena kerap melukai korbannya saat melakukan perampasan, bahkan tidak segan-segan membunuh korbannya.
Sebagian bandit ini ditangkap polisi dan ada pula yang ditangkap warga saat ketahuan mencuri.
Dari tangan para pelaku ini, Polrestabes Surabaya mengamankan 33 motor, 4 mobil, dan sejumlah senjata tajam serta pistol airgun.
Operasi ini akan ditingkatkan guna memberikan keamanan dan kenyamanan menjelang Lebaran.
Saat ini banyak masyarakat yang melakukan transaksi di bank untuk membeli kebutuhan Lebaran.
Dan selain itu, perusahaan juga biasanya mengambil uang di bank untuk gaji serta THR.